Udah deh, kalian duluan aja. Aku pulang bareng Bonar. Iya, betul tuh kan. Yes, yes, yes. Aku bisa pulang sama Gerhana.
Asik. Selamat, selamat, selamat. Selamat ya pulang sama Bonot. Nah, bukan main dah. Kayak gua juga kalau dikerubutin.
Iya, ya ampun, Om Mastur. Ih, bawel banget sih.
Alamak, aku ini orang nomor satu di Medan, Raja Minyak masih saja dicuekin. Pasti gara-gara dia itu.
Cika itu milik aku. Mau ngapain kau dikit-dikit dia terus? Maksud kamu apaan sih? Kau lihat.
Kekasihku, kau sudah bikin dia bete, mau bikin masalah lagi kau. Kau itu dikasih tahu susah.
Kali. Mau kutumbuk kau itu, ha? Bonar! Iya, Ibu Guru. Kamu apakan Gerhana?
Ini Bu Guru, namanya juga teman Bu Guru, harus sering-sering menyayang.
Saling sayang menyayangi kok kayak gitu sih bercandanya? Habis ini kamu pelajaran apa?
Pak Diki, Bu Guru. Pak Diki. Ya udah kamu masuk kelas sana.
Untung kau ada bu guru. Kalau tidak, sudah kutumbuk kau, Gerhana.
Ayo cepat, cepat yang cepat larinya. Ya ampun, Gerhana, ya ampun, Gerhana.
Ini. Iya tuh, kayak bidadari ya. Apaan tuh bidadari? Itu tuh, yang suka di pesawat-pesawat, Tur. Itu bukan pramugari, Din.
Saudaraan mereka. Oh, jangan malu-malu deh. Cepat kalian berdua. Ih, bawel kali.
Ke mana itu dua ekor cacing?
Sing. Kalau cita-cita gua.
Gue pengen jadi dokter.
Kalau lu tuh kita.
Cita gua ingin kawin sama
Kalau itu gue juga mau.
Penny. Ya elah, kalian berdua bukannya olahraga, malah ngobrol.
Tapi Pak, saya sakit perut.
Saya nggak boleh terlalu capek, Pak. Sebagai hukuman, kalian berdua bersihkan itu tembok.
Gara-gara lu sih kita kena hukuman nih. Loh, kok gua? Gua kan cuma ikut-ikut lu doang, Tur. Itu gara-gara lu juga. Itu tuh, ada Cika tuh, tuh. Mana? Itu. Cika. Cik. Tadi pagi kamu nggak apa-apa.
Soalnya kamu kayak bete-bete gitu. Aku nggak apa-apa kok. Bener? Iya, nggak apa-apa. Gerhana! Ah, sama.
Tau gak sih yang sebenarnya tuh hari ini tuh aku pengen ngasih sesuatu buat kamu.
Pokoknya hari ini tuh hari yang spesial banget buat kamu.
Soalnya aku bakal ngasih surprise ke kamu.
Tapi kamu malah jalan sama Cika.
Pokoknya kamu tuh harus jalannya sama aku doang.
Ini loh, coklat buatan Penny Putih Hani Bani Nehine.
Tapi kalau aku banyak makan coklat, nanti gigiku rusak.
Cika, ke kantin yuk.
Mau ke mana kalian berdua-duaan saja?
Kalian lupa kata Pak Ustadz.
Kalau cowok sama cewek lagi berdua-duaan saja.
Yang ketiganya itu setan.
Berarti yang ketiga.
Setan.
Kita ke kantin yuk. Yuk.
Salah sangka dia itu.
Kau cemburu pada Cika, aku cemburu pada Gerhana.
Bagaimana kalau kita berdua pacaran saja?
gimana kalau mbak bang didi nanya

Diculik. Ini aku. Bunar. Bunar. Bunar mau ke mana, Om? Campur. Akhirnya aku seneng banget. Akhirnya aku bisa pulang juga sama Gerhana. Ya ampun, Gerhana. Kacang Master, makasih ya, ya.
Ke dalam. Cang masuk tuh nggak.